Menurut Bapak, kebutuhan Ibu saat ini tidak perlu tiga alat promosi. Cukup satu saja.
Perlu semuanya, Pak. Kalau kartu nama itu diberikan untuk calon pelanggan yang potensial.
Jak, saya minta doa restu ya.
Doa restu? Lu mau kawin lagi?
Bukan atuh Jak. Saya teh mau wawancara kerja di perusahaan rental mobil.
Oh iya, gue doain dah biar sukses.
Makasih ya, Jak. Nanti kalau saya udah kerja kantoran, gak ngojek lagi, kamu sama Pur jangan sedih ya.
Gua mah kagak sedih, malah seneng. Kan saingan ngojek gua berkurang.
Pak, target pemberian kartu nama, brosur, sama spanduk itu beda-beda loh.
Bapak tahu, Bu.
Kalau kartu nama itu diberikan buat calon pelanggan menengah ke atas. Kalau brosur itu untuk menengah sama menengah bawah.
Kalau menengah bawah, apa iya beli rendang kiloan?
Ya udah, saya pamit atuh Pur.
Ya udah Kisono, gue juga mau ke Ambasador. Tapi ntar siangan dikit. Kalau sekarang pasti belum buka.
Assalamualaikum, Pak.
Berangkat wawancara.
Doain entis ya, Pak.
Ya udah atuh, assalamualaikum.
Iya, ini lagi mau jalan.
Bukan ngojek, Mi.
Tapi pipih teh mau berangkat wawancara kerja.
Menurut Bapak, kebutuhan Ibu saat ini tidak perlu tiga alat promosi.
Cukup satu saja.
Perlu semuanya, Pak.
Kalau kartu nama itu diberikan untuk calon pelanggan yang potensial.
Nah, kalau brosur itu ditempel di dinding dinding rumah orang.
Dan kalau spanduk kita pasang di depan pagar, Pak.
Biar semua orang tahu.
Dengan kemampuan ibu menggosip, tanpa alat promosi juga semua orang sudah tahu.
Neng Ineke masih dirawat di rumah sakit?
Nanti saya cari sendiri alamat rumah sakitnya.

Cepet sembuh ya, Neng Ineke.
Bapak sebetulnya jadi beliin indak sih?
Bukan tidak jadi dibelikan.
Tapi pilih salah satu saja.
Karena memang dananya hanya untuk cukup pilih salah satu.
Kartu nama, brosur, atau spanduk?
Indah bisa semuanya, Pak.
Udah, pilih brosur aja.
Bisa ditempel, bisa juga dibagikan.
Ya sudah, brosur saja.

Ini Amin. Iya, sebentar. Masuk. Siap.
burp yang hijau
Pagi-pagi udah kelihatan bete banget, Pak.
Ineke sakit, Teh.
Kamu gak nengok?
Ini rencananya saya mau nengok.
Bagusnya bawa apa ya, Teh?
Kalau saya bawa apel.
Ya udah tuh.
Saya bawa jeruk aja.
Ih, sama aja.
Kalau jeruknya manis tetap aja mahal.
Bang, beli bubur kacang hijau, Bang.
Ya, nggak ada lagi ya, Bang?
Iya, nggak ada lagi.
Nih, udah dimakanin sama temen kamu.
Purno barusan pergi.
Kalau Tisna aku nggak lihat.
Tisna pagi-pagi udah berangkat.
Ngelamar kerjaan, dia mau kerja kantoran.
Kamu mau es dawet gak?
Siapa yang sirik?
Sekarang gue udah dapet langganan.
Nah, buat bulanannya gue dari langganan.
Buat hariannya gue dari penumpang yang lain.
Kata bapaknya Tisna, kalau orang yang sombong nggak berkah.